Kementerian Pertanian bersama pemerintah Kalimantan Selatan mengajak masyarakat memanfaatkan lahan yang tersedia secara optimal.
Dalam gerakan yang disebut Revolusi Hijau ini, warga diimbau mengubah lahan kering dan lahan basah rawa yang semula tidak berguna menjadi lahan produktif.
Jika biasanya lahan kering dan rawa dibiarkan begitu saja atau dijadikan lahan untuk mendirikan bangunan,
Kini Kementerian Pertanian dan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan ingin menjadikannya sebagai lahan pangan.
Lahan tersebut diolah untuk ditanami padi dan tanaman hortikultura seperti semangka, nanas, melon, terong, dan juga bawang.
Salah satu lahan yang akan digarap terletak di Desa Jejangkit Muara dengan luas 4.000 hektar.
Semula lahan ini berupa rawa-rawa, namun kini 750 hektarnya telah dijadikan sawah, peternakan bebek, dan juga perikanan.
Sementara sisa lahan sebanyak 3.250 hektar masih dalam penggarapan.
Produksi sekarang kalau existing masyarakat tani kita di bawah 3, Pak Kadis ya, di bawah 3 ton per hektar.
Dengan kita optimasi sekarang ini minimal 5 ton dapat.
Di Sumatera Selatan yang sudah kita rintis lebih awal modelnya, itu sekitar sekarang sudah ada 1.200 hektar di situ.
Tidak mudah mengubah lahan kering dan rawa menjadi lahan produktif.
Untuk menjaga kadar air digunakan sistem pompalisasi yang dapat mengalirkan air serta menyedot air berlebih saat musim hujan.
Dengan revolusi hijau ini, pemerintah ingin mengedukasi masyarakat untuk bertani.
Hasilnya diharapkan dapat menambah pendapatan dan menyediakan lapangan pekerjaan baru.
Sangat baik sekali, sangat baik sekali masyarakat kita menyambutnya.
Ada mahasiswa turun, pelajar turun, 5.000 pelajar turun menanam, bayangin.
Ya kan, mahasiswa juga.
Kelompok organisasi, kabupaten-kabupaten semua, perusahaan-perusahaan turun.
Itu sudah dilakukan sejak kapan, Pak?
Setelah kita mendapatkan kepercayaan untuk menjadi tuan rumah Hari Pangan Sedunia ini.
Kita nantinya ya akan dijual gitu, dikenakan kan kita bekerja di sini kan.
Petani-petani itu kan pakai modal harus bisa mengembalikan modal gitu kan misalnya.
Nanti ada penampungnya, ada pembelinya, ada pabriknya di sini kan, alhamdulillah.
Sekarang ini sudah mulai menata pabrik yang besar di sini, penggilingan padi besar.
Revolusi ini merupakan wujud aksi Kementerian Pertanian bersama pemerintah daerah.
Dalam memperingati Hari Pangan Sedunia yang akan jatuh pada 18 Oktober 2018.
Dan peringatannya dilakukan di Kalimantan Selatan.
CNN Indonesia merupakan salah satu media yang diundang.
Untuk meliput persiapan sebelum penyelenggaraan Hari Pangan Sedunia.
Sandra Insanasari, Kalimantan Selatan.